Irfan Bachdim mengikuti latihan perdana bersama tim Bali United di lapangan Trisakti, Kuta, Bali.
Kedatangan pemain timnas Indonesia ini juga mendapatkan sambutan penuh dari pendukung Bali United untuk melihat langsung sesi latihan.
Berbeda dengan latihan sebelumnya, latihan tim Serdadu Tridatu kali ini ramai disaksikan para pendukung dari Semeton Dewata.
Ramainya masyarakat Bali yang datang ke Stadion Trisakti untuk melihat langsung pemain baru Bali United.
Irfan Bachdim berlatih bersama pemain lainnya.
Dalam latihan perdana, pemain yang mendapat nomor punggung keramat 10 menjalani latihan ringan.
Bachdim tidak banyak ikut latihan strategi permainan setengah lapang.
Bachdim hanya melakukan pemanasan dan passing bersama beberapa pemain lainnya.
Pelatih Bali United, Indra Sjafri menyebutkan akan menjadwalkan mantan pemain klub Liga Jepang Consadole Sapporo ini mulai Senin pekan depan.
Ia masih menunggu hasil general check up dari dokter.
Untuk posisi Irfan Bachdim,
Indra Syafri juga belum berkomentar apakah Bachdim nantinya akan menjadi penyerang sayap atau penyerang tunggal.
Sejumlah pendukung Bali United mengaku senang dan antusias dengan kedatangan Bachdim.
Mereka berharap Irfan Bachdim bisa menjadi mesin gol Bali United.
Semoga Irfan bisa berkembang di Bali United. Semoga lebih berkembang, semoga bisa jadi mesin gol Bali United. Udah ya.
Kedatangan Irfan Bachdim bersama pemain baru lainnya menjadi harapan baru bagi pecinta sepak bola Pulau Dewata.
Untuk memberikan prestasi di usia ketiga Serdadu Tridatu.
Nandang Risade Astika, Kuta.